Gumara dan Rajo Langit.
Mereka telah ditelan bumi.
Dan itu artinya.
Mari kita temui Lebay Karat.
Ayo buruan dong jalan-jalan Dan.
Tempat pasti angker deh.
Pasti yang lo tabrak tadi itu harimau jadi-jadian.
ayo cepetan banget sebelum hatinya marah
By the way,
Kalau.
jangan gemuk dulu lagi dong
Lagian.
Yang tadi itu bukan harimau jadi-jadian.
Kalau itu hari mau jadi jadian.
Nggak mungkin mereka melakukan hal macam ini.
Harimau jadi-jadian kan baik.
Kamu tahu dari mana?
Kalau harimau jadi-jadian itu baik.
Yuk.
Tahu dari mana kau sakti?
Jelas-jelas yang kita tabrak tadi itu harimau.
Memang kenyataannya seperti itu.
Pokoknya yang tadi itu bukan harimau jadi-jadian.
Lebih baik sekarang kita pergi dari sini.
Sebelum kita diganggu lagi.
Gue juga udah merinding banget nih.
Telah menunjukkan pertandanya.
Bahwa generasi ini.
Tidak mungkin ditutup.
Watu Tunggal, tadi apa yang baru Atuk katakan?
Sudah lama sekali kau tak kemari.
Saya belakangan ini agak sedikit sibuk.
Memantau, mengurusi dan menjaga anak-anak kami di Jakarta.
Di sana saya mendapatkan beberapa petunjuk baru.
Apakah itu alang?
Di Jakarta itu bukan lagi hanya ada tiga keturunan Inyik Baru.
Bukan lagi hanya ada putraku, putrinya Limbubu dan Karina.
Dan juga Putri Gumara.
Tetapi ada satu Inyek baru.
Yang saya juga tidak tahu asal-usulnya, Datuk.
Tapi saya punya firasat kalau anak muda itu adalah salah satu bagian daripada kita.
Apakah kau yakin itu Alang?
Yakin sekali, Datuk.
Maka itu sebabnya saya ke sini, saya ingin membicarakan masalah ini kepada Rajo Langit.
Tapi ke mana Rajo Langit dan Gumara, Datuk?
Saya belum ada nampak mereka.
Bahkan saya telisik mereka pun entah ke mana.
Apa mereka belum sampai atau bagaimana, Datuk?
Itulah yang selama ini membuat aku gelisah.
Di dalam semediku.
Aku melihat Kumara dan Rajo Langit.
Datang ke Seluma.
Dan aku telah mengutus Alim dan Karina untuk ke sana.
Aku melihat aura gelap di sekitarnya.
Gumara dan Rajo Langit.
Tiba-tiba lenyap, seakan-akan mereka telah ditelan bumi.
Dan itu artinya.
Alang, mari kita temui Lebay Karat.
Ngapain sih?
Ke belakang. Gak tahu ya.
Gue pengen aja tuh tadi ngeliat ke belakang.
Sepertinya ada yang mengikuti kita.
Udah deh, gak usah nakut-nakutin. Bukan.
Kali kabur.
Bahaya kalau kita melaju terus-menerus.
janganlah melampaui rajo langit
sepuluh hari kemudian
Aku
sampai pukul enam belas

Aneh.
Pohon itu, Kei.
Aku ngerasa aku sudah melewati pohon itu.
Apa berarti kita berputar-putar di tempat yang sama?
Put, lo jangan halu deh.
Coba kalian perhatikan baik-baik ya.
Pohon ini unik, tau.
Kalian tahu, aku sudah melewati 3 kali pohon ini.
Berarti kita sudah 3 kali berputar-putar di sini.
Tenang, tenang. Ada GPS.
Hah? HP gue mati.
Lo jelek sih, makanya pakai HP gue.
Besok juga mati.
HP aku juga mati loh.
Enggak.
Gak mungkin handphone kita bisa mati di saat yang bersamaan.
Aneh banget kan?
Kita nggak bisa terus-terusan seperti ini.
Bensin mobil kita ini terbatas, teman-teman.
Bisa habis di tengah hutan.
Aku susul mereka ya.
Gak ada satupun mobil yang melintas.
Padahal ini kan jalan lintas daerah.
Mestinya jalanan ini ramai.
Itulah, itu yang aku herankan, Kay.
Pandangan kita tuh seperti dialihkan.
Seakan-akan kita sudah berjalan jauh.
Tapi ternyata kita cuma berputar-putar di tempat yang sama.
Eh, lihat deh, lihat deh.
Itu jejak kaki orang.
Ini berarti daerah sini pasti ada perkampungan.

Lihat jejaknya.

ya tapi di jakarta itu ada perkampungan
kita tidak bisa
kita tidak bisa
kita tidak bisa
kita tidak bisa
yang itu takut
tapi dia seorang hantu
tapi dia seorang hantu